Sekarang kita beralih ke ajang balap sepeda etape keempat Tour de Indonesia 2018.
Dari Gilimanuk menuju kota Denpasar menjadi penutup event balap sepeda.
Dengan klasifikasi tertinggi di Indonesia ini.
Keluar sebagai juara adalah pebalap asal Thailand Arya Ponsavath.
Sedangkan gelar pebalap Indonesia terbaik diraih Aiman Cahyadi.
Etape keempat Tour de Indonesia 2018 memiliki jarak tempuh sejauh 170,9 km.
Dengan mengambil titik start di Gilimanuk menuju Taman Puputan Renon, Denpasar, Bali.
Etape ini memiliki satu titik tanjakan di kawasan Bedugul.
Yang merupakan tanjakan tertinggi dalam etape Tour de Indonesia 2018.
Hujan lebat yang sempat mengguyur kawasan ini membuat tanjakan di kawasan Bedugul diselimuti kabut.
Kondisi jalan yang licin juga menjadi tantangan tersendiri bagi pembalap.
Dua pembalap yakni Perapol Chow Chiang Kuang dari Thailand.
Dan Jokin X Tabe dari Spanyol bersaing sengit.
dan meninggalkan jalan yang terakhir di indonesia
dan jauh rombongan balapan di belakang
Setelah menempuh waktu 4 jam 20 menit 58 detik.
Perapol akhirnya berhasil menjuarai etape ini.
Sementara di klasmen umum, pembalap Thailand Arya Poonsafat.
Mencatatkan diri di posisi teratas dan berhak menjadi juara Tour de Indonesia 2018.
Sementara untuk kategori pembalap Indonesia terbaik,
Pembalap nasional Aiman Cahyadi dari tim Sapura Cycling menjadi yang terbaik.
Event ini menjadi salah satu ajang persiapan.
Persiapan bagi Aiman sebelum tampil di Asian Games.
Ya, kalau target sih pasti Asian Games.
Cuman ya kita berusaha lah.
Nah, habis dari sini kan ada kejuaraan Asia di Myanmar.
Habis itu beberapa lomba di Eropa kayak di Turki.
Karena tim saya tergabung dengan tim Sapura Malaysia.
Ya, saya berusaha mencari kesempatan untuk banyak lomba di luar lah.
Setelah sempat vakum selama 7 tahun.
Pelaksanaan Tour de Indonesia akan dievaluasi.
Dan rencananya akan kembali dilaksanakan rutin setiap tahun.
Hasil yang dicapai pembalap Indonesia di ajang ini juga menjadi bahan evaluasi.
Dalam persiapan Asian Games.
Anak-anak kita yang ada di berbagai macam tim.
Itu sudah menunjukkan kemampuan yang luar biasa.
Khususnya tim Indonesia yang menunjukkan kerjasama yang luar biasa.
Itu akan menjadi bahan evaluasi kita.
Mengingat nanti di Asian Games.
Konturnya kira-kira kayak etape 1, etape 2.
2018 diikuti 15 tim yang berasal dari 22 negara.
Dan menjadi event balap sepeda dengan kategori 2.
Yang merupakan tertinggi di tanah air.
Reza Ramadan, Denpasar.